Larangan mantan napi koruptor mengikuti Pileg telah diputuskan KPU lewat PKPU nomor 20 tahun 2018.
Banyak penolakan atas niat KPU mulai dari pemerintah hingga DPR.
Bahkan salah satu fraksi DPR mendorong hak angket atas pemberlakuan PKPU ini.
Bagaimana aplikasi dan peluang semangat anti korupsi di pemilu mendatang?
Kita akan mendiskusikannya bersama Rufinus Hutauruk, anggota Komisi 2 DPR fraksi Hanura.
Dan Donald Faris, Koordinator ICW Divisi Korupsi Politik.
Selamat malam, Bapak.
Kalau kemudian tadi kita dengarkan sudah ada tanggapan dari Golkar.
Dan juga ada tanggapan dari PKS.
Ini ada perbedaan pendapat.
Kalau dari Hanura sendiri seperti apa sih Pak Rufinus?
Kalau saya melihat begini, karena saya ikut di Pansus Undang Undang 7 2000.
Dan saya juga ikut RDP dengan KPU, Bawaslu maupun dari pemerintah. KPU,
Jadi persoalan masalah.
tapi dikontrol dari pemerintah
Ya, bukan.
Di konten.
Apakah dia napi, mantan koruptor atau bukan.
Saya lebih mempersoalkan kepada bagaimana kita bisa membuat perundang undangan yang baik.
Kalau kita mengacu kepada Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011 di pasal 82.
Maka keberlakuan sebuah undang undang itu harus diundangkan.
Masuk dari lembaga negara.
Itu yang pertama.
Dan kemudian di dalam pasal 8
Ayat 2 itu dikatakan undang-undang itu berlaku kalau turunannya itu berlaku.
Kalau dia diperintahkan oleh undang undang.
Ini yang ditabrak.
Singkatnya berarti apa yang kemudian dilakukan oleh KPU menerbitkan PKPU kemarin 30 Juni lalu.
Ini Hanura setuju atau tidak?
Ya tentu bukan masalah setuju tidak setuju.
Tentu ini harus diluruskan.
Ya kan? Kontennya adalah koruptor, serasa semua di negeri ini setuju bahwa koruptor itu janganlah jadi anggota DPR.
Itu sepakat ya.
Dan kemudian ini kan yang dirampok uang rakyat juga.
Nah, saya setuju.
Hanya pertanyaan yang lebih awal adalah mengapa pada saat kita undang KPU, Bawaslu, pemerintah dan seluruh ahli.
Yang mencoba untuk melakukan.
Satu norma yang menyangkut masalah napi ini tidak ada yang menentang.
Karena ada putusan Mahkamah Konstitusi nomor 4 tahun 2009.
Nomor 42 tahun 2015 yang mengatakan sepanjang dia mendeklar bahwa dia adalah mantan korupsi melalui media.
Maka ini dibenarkan.
Ini putusan Mahkamah Konstitusi.
Nah, ini yang tidak berani ditabrak oleh pembuat undang undang.
Tapi terlepas dari kemudian apa yang sudah didiskusikan di DPR, kemarin PKPU sudah terbit dan meminta untuk caleg.
Salah satunya adalah caleg mantan napi koruptor itu untuk dicalonkan.
Kira-kira Hanura ini akan mengikuti atau tidak?
Tapi dijawab setelah jeda berikut ini, Pak Rufinus.
Kami akan segera kembali di layar pemilu terpercaya.
Tetap bersama kami. Iya, saya masih bersama Pak Rufinus dari Komisi 2.
PKPU yang melarang mantan napi koruptor menjadi caleg. Jadi kalau Hanura sendiri sebetulnya kira-kira akan mengikuti aturan dari PKPU ini sendiri atau enggak? Tidak mungkin. Tidak mungkin? Karena tidak akan sah ini. Saya katakan tadi, dalam pasal 87 Undang-Undang Nomor 12 2011, suatu peraturan itu berlaku kalau sudah diundangkan.
Nah, kalau tidak diundangkan ini tidak berlaku.
Nah, di pasal 8 itu juga dikatakan undang-undang itu dan turunannya, ya kalau ada turunan dari suatu undang-undang.
Maka peraturan ini adalah merupakan satu perintah dari undang undang itu sendiri.
Nah, jadi bagaimana kita menuruti suatu aturan yang tidak sah?
Yang tidak ada di dalam lembaran negara gitu.
Ini kita bicara structure di dalam perundang undangan.
Apa sih sebetulnya yang dikhawatirkan oleh DPR dengan terbitnya PKPU tanpa kemudian dapat pengesahan gitu ya dari Menkumham?
Karena kan sebetulnya presidennya sendiri sudah merestui tadi itu, Pak Rufinus.
Enggak, presiden tidak merestui.
Presiden mengatakan bahwa KPU itu diberikan kewenangan membuat peraturan.
Itu betul, tapi jangan separoh. Gitu loh.
Kalau separuh itu salah.
Karena harusnya dia diberikan kewenangan membuat peraturan yang sesuai dengan undang-undang yang ada di atasnya gitu loh.
Harus begitu presiden, jangan setengah-setengah. Gitu.
oke presiden setengah setengah
Oke, sekarang saya minta tanggapan dari Mas Donald.
Ini kan ada satu ya semangat terhadap anti korupsi gitu.
Membuat lembaga legislatif kita ini bersih dari para koruptor.
Tapi kemudian menimbulkan dampak gitu.
Dari DPR sudah ada hak angket begitu ya?
Sudah ada wacana hak angket juga.
Tapi kita akan bahas.
Wacana, kemudian ada juga potensi untuk uji materi.
Anda melihat sebetulnya langkah dari KPU ini sendiri seperti apa?
Pertama, kami secara prinsip dari pendekatan membangun demokrasi yang lebih bersih.
Diisi oleh kontestan yang berintegritas.
Itu menjadi sesuatu yang kami dukung.
Ada tiga syarat paling tidak membangun demokrasi yang berkualitas dan berintegritas itu.
Penyelenggara negara, penyelenggara pemilu yang berkualitas dan berintegritas.
Which is itu adalah KPU dan Bawaslu.
Peserta adalah partai politik di dalam undang-undang atau di dalam pemilu.
Dan yang ketiga adalah voters atau pemilih.
Tiga hal ini yang kemudian yang menjadi prasyarat penting untuk membangun demokrasi yang berkualitas dan berintegritas.
Hilang saja salah satu.
Oke, penyelenggara bagus.
Tapi pemilih abal-abalan.
Maka yang terjadi adalah seperti beberapa kejadian.
Di mana tersangka kasus korupsi kemudian dipilih lagi oleh masyarakat.
Tentu ini pada sisi harus dikaji juga.
Persoalan apa yang terjadi di daerah ini.
Dan bagaimana perilaku pemilih juga mempengaruhi.
Yang mantan atau tersangka kasus korupsi kemudian dipilih lagi oleh masyarakat.
Nah, prinsip kami adalah kami lihat ini adalah semangat bagus.
Membangun demokrasi yang berkualitas, berintegritas.
Yang mau didorong.
Oleh penyelenggara pemilu.
Wilayah ini tidak akan menjadi perdebatan.
Kalau kemudian konsensus ini dibangun di internal partai politik.
Misal, kalau saja semua partai.
Sepakat tidak akan mencalonkan orang yang punya persoalan masa lalu.
Seperti kasus korupsi.
Ini komponennya mantan kasus korupsi.
Kemudian pelaku kejahatan asusila.
Ini kan bagian dari kasus kasus yang kemudian mendapat perhatian serius.
Masyarakat, khususnya perilaku kasus korupsi.
Singkatnya ini orang yang sudah pernah diberikan jabatan publik.
Melakukan kasus korupsi.
Masa kemudian publik masih dipaparkan atau disajikan lagi.
Kemudian orang yang sudah pernah menduduki jabatan publik.
Tidak teruji, tidak amanah, dan kemudian didorong lagi untuk dipilih oleh masyarakat di dalam pemilu.
Jadi menurut kami adalah ini sebuah keniscayaan.
Karena memang spiritnya yang penting kita pahami.
Bagian dari KPU membangun.
Pemilu yang berkualitas dan berintegritas.
Tentu ada perdebatan.
Nah, perdebatan ini menurut saya sah sah saja.
Undang-undang yang tidak kontroversi secara luas pun dibuka ruang untuk mengujinya.
Apalagi kemudian ada beberapa pihak yang setuju dan tidak setuju.
Ruang itu ada di Mahkamah Agung untuk menguji.
Apakah secara formil dan secara material.
Ini dianggap bertentangan dengan aturan yang lebih tinggi.
Atau prosesnya tidak sesuai dengan tata.
Nah, bagaimana kemudian tidak disahkan?
Ketiga disahkan oleh Menkumham secara struktur itu di bawah Dirjen Perundang-undangan.
Sekali lagi saya lihat secara praktek.
Banyak sekali peraturan perundang-undangan di bawah undang-undang.
Yang kemudian tetap dimasukkan dalam lembaran dan berita negara.
Yang paling sering adalah peraturan Mahkamah Konstitusi.
Bagaimana tata beracara di Mahkamah Konstitusi.
Tapi tidak ada dicantumkan di berita negara dan lembaran negara.
Itu juga produk-produk aturan.
Artinya Anda menilai PKPU ini sebetulnya sah tanpa perlu.
Sah, tapi tentu akan lebih bagus.
Dari Kemenkumham.
Tentu secara yuridis akan lebih kuat lagi.
Tidak akan ada perdebatan.
Kalau seandainya Menteri Hukum dan HAM tanpa ada keraguan.
Sehingga orang bisa langsung melakukan judicial review terhadap mereka mereka yang keberatan.
Secara praktek itu sah.
Karena peraturan Mahkamah Konstitusi mengatur hukum acara.
Tata beracara di Mahkamah Konstitusi.
Itu tetap sah dan berlaku.
Walaupun kemudian tidak dimasukkan dalam berita negara dalam barang.
Aturan ini banyak yang pihak yang menilai sebetulnya ya sah-sah saja gitu.
Tapi dari partai politiknya sendiri yang merasa bahwa ini sebetulnya tidak mengikuti aturan.
Apalagi tadi sebetulnya Mas Donald juga bilang.
Ini kan sebenarnya spirit.
Untuk anti korupsi Pak Rufinus.
Apakah DPR tidak melihat?
Tapi kalimat sah ini saya jadi nggak paham.
Saya sekolah hukum cukup lama.
Saya katakan tadi.
Di dalam pasal 87 sahnya sebuah peraturan kalau diundangkan.
Masuk di dalam balai negara, lembaga negara.
Jadi kalau beliau mengatakan ini sah secara praktek.
Saya nggak tahu sekolah di mana lagi nanti saya ini.
Berarti Pak Ruminus, peraturan Mahkamah Konstitusi.
yang ada selama ini tidak bisa berlaku
Klaim kalau Anda mencuri.
Dia mencuri, jadi semua sah.
Nggak boleh bang gitu.
Kalau Anda salah, ini salah.
Mari kita salahkan ini menjadi benar.
Nggak boleh begitu melihatnya.
Sudah jelas di dalam pasal 87 mengatakan.
Berlakunya satu peraturan itu kalau diundangkan.
Kalau di lembaran negara.
Dalam pasal 8 dikatakan juga.
Bahwa peraturan itu harus merupakan perintah dari undang-undang.
Jadi di mana yang sahnya?
Kalimat sah ini menjadi penting menurut pandangan saya.
Karena secara juridis formal kalau ditabrak satu peraturan.
Maka itu demi hukum batal.
Ini pelajaran tingkat satu PIH.
Dari Hanura melihat ini aturan ini sebetulnya batal.
Tapi kalau kemudian akhirnya.
Tentu ada konsekuensinya.
Kalau kemudian partai tidak mengikuti apa yang sudah dikeluarkan oleh PKPU.
Hanura pun pasti akan ngikutin.
Karena nggak mungkin tanggal 4 pencalonan sudah buka.
Mereka dengan menyebut PKPU ini tidak sah.
Kami tidak akan mengajukan caleg di pemilu 2000.
Ini akan menjadi sengketa pemilu nanti.
Digugat ke Bawaslu.
Hanura masih tetap akan mengajukan calon.
Hampir semua yang mencalonkan diri.
Tanda kutip mantan koruptor.
Yang tidak diterima oleh KPU.
Ini menjadi sengketa pemilu.
Akan masuk ke Bawaslu.
Itu aturan main.
Jadi jangan kita bermain di ranah.
Seakan-akan ini menjadi sesuatu hal yang dangkal.
Tapi bahaya loh Pak Rufinus.
Konstruksi berpikir Pak Rufinus.
Kalau seandainya PKPU 20 2018 ini.
Tidak sah dan tidak berlaku.
PKPU 20 ini kan tidak hanya mengatur.
Dan tahapan pencalonan seluruh anggota legislatif. Artinya.

Semua fraksi, bahkan ada fraksi men-challenge untuk melakukan angket. Udah sampai begitu, Pak. Oke. Jadi jangan dibawa kepada ranah partai A, partai
B, partai C. Bahwa partai A tidak mencalonkan napi, silahkan aja. Ini kita bicara substansi di dalam sebuah negara hukum. Mengapa sih perlu angket, Pak Rufinus? Tapi dijawab setelah jeda, ini kayak sudah panas, mungkin harus agak dingin sedikit. Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut.
Seberapa serius sebetulnya DPR ini mengajukan hak angket untuk mempertanyakan PKPU ini? Jadi kalau tadi kita berdiskusi dialog internal oleh komisi, ini bukan di tataran komisi lagi. Ini sudah di tataran pimpinan, bagaimana kita bisa mengatakan.

Bukan anggapan. Oke, tapi kan Bahkan pengamat hukum tata negara saja terbelah, begitu Pak Rufinus. ini adalah norma. Ada yang menganggap harus masuk dalam
Tapi ada yang menganggap sebetulnya tidak perlu. Siapa itu? Suruh sekolah lagi deh. Saya pikir saya akan suruh dia sekolah, dia membaca lagi pasal 87 Undang-Undang Nomor 12 2011, pasal 87 Junto ayat pasal 8 ayat 2. Oke. Kalau itu tidak
Di situ tidak, itu final, binding itu. Tidak boleh itu di challenge. Nah, Yunto ya, putusan Mahkamah Konstitusi.
Konstitusi nomor 4, nomor 42 2015, inilah yang membuat turunan ini. Dulu ICW diundang kok. Dalam
Konteks pembuatan Undang-Undang 2007 tidak ada yang ribut. Tidak ada yang ribut, Mas Donald, waktu itu? Tidak ada yang ribut itu. Artinya apa? Sekalipun konten itu tidak dimasukkan di dalam diskusi.
Harusnya mereka baca dong. Ini ada yang seperti ini. Ini ada semangat seperti ini. Bagaimana kita
Buang ini. Jangan ada pasal 240 ayat G ini kan gitu. Harusnya kan begitu dong. Jangan sudah di ujung, saya khawatir ini memang sengaja dilakukan.
Untuk melakukan penyelenggaraan pemilu yang tersendat-sendat. Saya khawatir ke sana gitu.
Sudah sampai sejauh itu, kenapa?
Kenapa tiba-tiba pada RDP Bawaslu mengatakan tidak? Pemerintah mengatakan tidak, DPR mengatakan tidak. Artinya apa? Lembaga DPR disandera oleh

Mahkamah Konstitusi dikatakan itu tidak mengikat, hanya konsultatif. Nah, tapi dia putuskan sesuatu hal yang mengikat kita. Oke. Kan gitu. Ini makanya.
Ini menyalahi karena undang-undang itu berlaku kalau seimbang antara hak dan kewajiban dan sanksi yang diberikan itu harus edukatif. Itu yang kita pelajari dulu. Oke. Mas Donald? Ya, kalau soal perdebatan konstitusionalitas.
Tadi kita sudah berdebat. Salah satu perdebatan yang juga sering mengemuka adalah soal ini.

Atau tidak setuju dengan PKPU ini. Tentu ini sebuah argumentasi.
Yang bisa dibantah juga bahwa dalam konteks.
Hak politik dia dikategorikan sebagai derogable right, hak yang bisa dikurangi dalam kondisi tertentu. Yang tidak boleh dikurangi dalam kondisi apa pun adalah hak untuk
Hidup, hak untuk mencari pekerjaan dan penghidupan yang layak, dan hak-hak konstitusional lainnya yang dikategorikan sebagai non-derogable right. Jadi maksudnya adalah kita kadang-kadang banyak pihak berbicara konteks human right itu hanya.
Satu parsial saja atau individu, tapi ada public right juga yang juga harusnya dilihat. Ada satu kritik besar juga kalau kita bicara kontestasi demokrasi belakangan yang juga membelenggu public right itu. Contoh, di Pilkada serentak 2018 ini, Eva, setidaknya ada 16 kabupaten kota yang kemudian ada pencalonan tunggal. Ada yang
Terserabut di situ, hak publik. Karena partai hanya mengusung satu orang saja. Dan kemudian publik pun membalas sebenarnya dengan cara yang lain.
Dan ke seluruh partai politik dan uji publik dalam bentuk rapat konsultasi di Komisi 2 DPR RI. Di uji publik yang di level masyarakat itu.
Kami juga mengusulkan sebenarnya ada dua pendekatan yang bisa dilakukan oleh KPU.
Satu, pendekatan melarang langsung di dalam pasal syarat calon. Jadi ada bab syarat calon, ada bab syarat pencalonan.
Mengusulkan di syarat calon langsung atau di syarat pencalonan.
Waktu itu saya lebih mengusulkan dimasuk syarat pencalonan.
Jadi partai yang dipaksa untuk tidak mencalonkan orang.
Dan kalau seandainya dia masih mencalonkan narapidana kasus korupsi.
Di dalam daftar calon sementara di DCS itu, KPU bisa menolak.
Itu gagasan yang kita dorong pada waktu.
PKPU yang saat ini dikeluarkan ini sudah mendengarkan aspirasi dari masyarakat.
Ini DPR terbelah loh ya.
DPR tidak terbelah, PKS pun setuju.
Pada saat RDP. Tidak satu pun fraksi yang tidak setuju.
Jadi kalau Tapi akhirnya kan mengikuti aturan KPU. Ini terbelah dalam mengikuti atau tidak.
Tidak, tidak. Saya pastikan tidak. Di internal kita selalu diskusi tidak.
Bahwa ada yang announce PKS tidak setuju dan segala macam, silakan aja gitu loh.
Nah, perdebatan ini harusnya pada saat di Undang Undang 7 2017 itu diulas.
Start yang lain gitu loh.
Harusnya pada saat ini mari kita lakukan seperti.
Undang-undang mungkin ICW tidak diundang. Tidak.
Kita ini punya koalisi pemilu. Pak Rufinus izin sebentar.
Kita ini punya koalisi pemilu banyak sekali organisasi.
Benar pernah diundang sekali, waktu itu di hotel di Tugutani.
Kita tidak usah sebut namanya, di Hotel Gultani.
Itu hanya berlangsung beberapa saat saja.
Dan kemudian hanya satu arah.
Banyak praktek pembentukan peraturan perundang-undangan kita.
Ini tidak terjadi hari ini saja.
Tidak hanya terjadi di Undang Undang 7 2017 ini saja.
Tapi praktek-prakteknya memang kadang-kadang ngundang orang.
Hanya formalitas saja.
Sudahkah ada partisipasi publik?
Tapi secara substansi memang akan menjadi milik partai lagi.
Tapi kalau memang tadi disebutkan oleh Mas Donald ini kan sebetulnya kan semangatnya adalah untuk anti.
Apakah itu kemudian DPR tidak?
Yang saya pahami pada saat pansus, semua diundang dan diberikan hak untuk berbicara, untuk mencabar sesuatu, untuk memberikan naskah akademis dan seterusnya.
Jadi kalau dikatakan hanya ini, mungkin aja dia yang lalai.
Nah, pertanyaannya pada saat diundang kenapa nggak ngomong?
Jangan nyalahin DPR dong.
Baik, sekarang kita tidak usah bahas yang sudah berlalu.
Enggak, artinya yang saya maksud tadi.
Bahwa apa yang sudah dilakukan oleh mereka dengan KPU harusnya itu dilakukan pada saat pansus.
Bagaimana, saya mau tanya, bagaimana Mas menabrak MK?
Bagaimana kita mau nabrak itu?
Baik, terakhir ini Pak Rufinus dan juga Mas Donald.
Saat ini PKPU sudah terbit dan sudah ada aturannya begitu.
Panjang itu. Anda melihat.
artinya tidak akan mengikuti pkpu
Sepanjang itu tidak diundangkan.
Dimasukin di dalam lembaran negara itu masih dalam konteks drafting.
Itu posisinya sekarang.
Jadi artinya Hanura tidak akan mengikuti PKPU yang sudah diterbitkan kemarin gitu ya?
Enggak, bukan Hanura aja.
Bukan Hanura aja.
Hampir semua fraksi. Semua fraksi.
Jangankan Hanura, jangan partai.
Pemerintah sendiri tidak mau tanda tangan kok.
Bawaslu sendiri bilang kalau seandainya.
Nanti.
Ada yang mencalonkan.
Beritahu kepada kami, kami akan buat itu menjadi sengketa pemilu.
Mas Donald terakhir.
Kalau saya menganggap ini sudah berlaku.
Karena praktek ketatanegaraan kita melihat beberapa lembaga negara mengadopsi sistem di mana peraturan perundang-undangan itu tanpa diundangkan, tanpa keterlibatan Dirjen PP di Kementerian Hukum dan HAM.
Contoh yang paling saya ambil adalah peraturan Mahkamah Konstitusi.
Jadi di bawah kata itu ada berlaku saat tanggal mulai diundangkan.
Jadi bukan berlaku sejak ditandangani oleh Yasonna Laoly atau Dirjen PP Perundang-undangan.
Itu praktek ketatanegaraan.
Kalau mau di challenge silahkan juga mau di challenge.
Bagi kami ini sudah sah.
Kalau mau memperlambat, siapa memperlambat? Menurut saya bukan KPU yang memperlambat.
Justru proses makin sempit, sebentar lagi tanggal 4 pendaftaran.
Padahal KPU sudah lama menyetor draft itu kepada Menteri Hukum dan HAM.
Dan jangan lupa Pak Rufinus, peraturan KPU tentang pendaftaran atau tata cara di DPD RI itu justru normanya sama tapi tidak ada persoalan secara hukum.
Juga melarang mantan narapidana untuk menjadi calon anggota DPD.
Ditandatangani saja oleh Menteri Hukum dan HAM, tapi kenapa ini menjadi polemik?
Jadi kelihatan siapa yang memperlama sebenarnya.
Baiklah, pokoknya kita akan lihat sama-sama nanti apa yang akan terjadi 4 Juli besok. Kita lihat bagaimana kemudian nanti juga.
Partai Hanura ini langkahnya akan seperti apa pada saat proses pendaftaran calon anggota legislatif.
Mas Donald dan juga Pak Rufinus, terima kasih sudah hadir di layar Pemilu Terpercaya.
Kita akan adakan sesi diskusi selanjutnya karena ini tidak akan cukup untuk diskusi sampai di sini.